Unggahan video berdurasi 14 detik yang memperlihatkan aktivitas nakes di RSUD.
Wonosari, Gunung Kidul, Yogyakarta viral di media sosial pada 1 Juni 2022. Video yang diunggah oleh
Akun @moditabok ini diduga melecehkan pasien pria yang tengah dipasang kateter. Pihak kampus
Kemudian meminta maaf atas kelakuan mahasiswanya yang melanggar kode etik keperawatan. Kami sudah.
Berkoordinasi bahwa untuk keputusan ini mahasiswa ditarik. Jadi ditarik dari kegiatan magang sambil.
Dilakukan pembinaan dan juga dilakukan apa tadi proses dari komite etik. Sementara pembuat konten.
Kemudian mengakui kesalahannya. Maaf yang sebesar-besarnya atas kelalaian dan kecerobohan saya.
Yang telah mengunggah dan mengupload video tidak pantas. Saya meminta maaf yang sebesar-besarnya.
Kepada RSUD Wanasari selaku tempat praktek saya dan Universitas Aisyah Jakarta serta seluruh tenaga.
Kesehatan Indonesia. Pasca viral, mahasiswa magang tersebut kemudian diberhentikan dari status
Magangnya di RSUD Wonosari. Edo Nurgantara, Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta.